Lantunan ayat suci Al-Quran terdengar lirih di areal Masjid Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung.
Menjadi istimewa karena umat muslim di desa adat itu tetap bisa menjalankan ibadah sholat isya berjamaah di malam hari raya Nyepi.
Ada saling pengertian di antara warga.
Umat Hindu tidak melarang sholat berjamaah di masjid.
Umat muslim pun tidak menggunakan pengeras suara dan lampu penerangan dinyalakan seminim mungkin.
Desa Adat Tuban dihuni lebih dari 18.000 jiwa.
Mayoritas penduduknya memang beragama Muslim.
Namun saat peringatan puncak Hari Raya Nyepi, penerangan di rumah-rumah warga muslim pun dipadamkan.
Tidak ada aktivitas apa pun yang berakibat pada terganggunya prosesi Nyepi.
Begitu juga dengan umat Hindu.
Mereka menghormati hak hak pemeluk agama lain dalam beribadah.
Wajah toleransi desa ini juga bisa dilihat dari para pecalangnya yang berasal dari berbagai keyakinan.
Pecalang di desa adat bukan hanya beragama.
Warga Muslim dan Nasrani.
Agus Andarjanus, satu di antara pecalang yang bukan berasal dari kalangan Hindu.
Agus beragama Nasrani.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.